Bertempat di Kota Bandung, pertemuan tahunan Komisi Penyiaran Dunia OIC Broadcasting Regulatory Authorities Forum atau IBRAF berlangsung selama 3 hari.
Di konferensi kelima ini, IBRAF mengangkat tema Media for World Harmony.
Pemilihan tema ini didasari oleh pandangan bahwa media memiliki tanggung jawab dalam menciptakan keselarasan masyarakat dunia.
Beberapa hal yang menjadi agenda pembahasan pada IBRAF kali ini, seperti cepatnya penyebaran informasi.
Hal ini mengakibatkan banyaknya berita, baik yang benar ataupun hoax, sulit untuk dibedakan.
Masalah kabar bohong ini menjadi masalah sejumlah negara anggota IBRAF.
Media social, it was very difficult. Very recently, but recently, the courts started considering the media, the Facebook and Twitter as a media, real media. And
Anybody curse somebody or charge somebody, lie.
Somebody bad thing against others, they.
Charge him. They charge. They charge.
And there is many, many, many cases happen till now. So this cause to people.
Dengan adanya konferensi IBRAF, diharapkan Komisi Penyiaran Antar Negara bisa saling bertukar informasi.
Untuk menemukan solusi bagi permasalahan penyiaran di negara-negara peserta IBRAF.
Franky Wijaya, Bandung.
Semakin banyak negara-negara yang berdemokrasi dan juga memiliki akses terhadap informasi.
Ini merupakan kesempatan dan peluang bagi bisnis ya penyiaran untuk berkembang tumbuh.
Apalagi sekarang dibarengi dengan.
Meningkatnya teknologi digital.
Sehingga bisa terjadi yang namanya konversi.
Ini merupakan peluang untuk bisnis penyiaran berkembang dan meningkatkan perannya.
Khususnya di dalam menyampaikan informasi.
Nah, tapi akhir-akhir ini kita juga ketahui bahwa telah terjadi misalnya polarisasi di masyarakat.
Nah, peran media sangat penting juga untuk meredam.
Dan juga untuk menjadi semacam mediasi.
Untuk mengurangi, memberikan informasi dan tentu saja menyebarkan kebenaran.
Tapi saat saat ini tampaknya media dan pers khususnya mendapat tantangan cukup berat.
Nah, kali ini di Bandung diadakan yang namanya IBRAF.
Mengadakan pertemuan sekali setahun.
Dan tahun ini Indonesia adalah presiden dari pelaksanaan IBRAF itu sendiri.
Nah, kita sekarang akan berbincang dengan Presiden IBRAF.
Yang juga Ketua KPI Yuliandre Darwis.
Andre, selamat ya. Hebat sekali, Presiden IBRAF ya.
Ternyata ada presidennya juga. Ini mungkin presiden yang paling termuda ya.
Nah, tahun ini Indonesia sebagai host ya, Andre.
Dan kita adakan di Bandung.
Ini sebenarnya IBRAF sudah sejak tahun 2011 ya.
Dan ini bergilir di antara negara-negara yang bernaung di bawah OKI ya.
Apa kira kira yang disiapkan untuk Indonesia menjadi tuan rumah kali ini?
Pertama, memang kondisi ketika saya sendiri khususnya jadi ketua KPI kurang lebih baru 5 bulan.
Tetapi ketika itu dapat amanah jadi dan terpilih.

Tentu orang banyak harapan.
Karena di negara ini atau di negeri inilah mayoritas populasi muslim terbesar di dunia.
Harapan itu tentu tidak semudah yang dibayangkan.
Karena harapan dunia itu berharap ada sesuatu yang mewah dari Indonesia.
Dan we know our countries ada suatu yang mungkin problem dalam hal birokrasi yang begitu polemik.
Dan hal-hal ini yang kadang-kadang mengganggu kreativitas atau ide-ide gagasan.
Untuk membesarkan sesuatu yang dianggap baik.
Namun kita coba untuk lari dari sebuah pola itu.
Sehingga kita bagaimana saya sendiri sebagai presiden atau menjadi host nanti.
Menjadi tuan rumah dalam pertemuan IBRAF.
Yang kita gagas dan kita beri topik cukup positif.
Bagi semua publik dunia.
Temanya sangat relevan.
Ya, tapi juga cukup ambisius.
Media for World Harmony ya, World Peace.
Sekarang ya ini taruhan.
Karena saya katanya ketua lembaga negara yang paling muda saat ini.
Tentu orang banyak tanda tanya yang apa yang bisa dilakukan.
Tapi ini bukan masalah umur atau usia atau pengalaman.
Tetapi ini bagaimana spirit yang harus kita bangkitkan.
Nah, spirit ini kita coba membangkitkan titik energi itu di Kota Bandung.
Karena begitu banyak napak tilas histori yang dimunculkan di Bandung.
KTT Asia Afrika dan juga Bandung inilah cukup terkenal ya di dunia internasional.
Apalagi teman-teman kita di bawah OKI ya.
Iya, mereka mengapresiasi.
And I also appreciate di teman-teman yang non OKI pun yang menjadi observer.
Jadi datang.
Nah, ini cukup banyak ya ternyata partisipannya.
Jadi di luar anggota OKI itu sendiri sekitar 40-an negara.
Ternyata ada observer dan di sini ada juga dari Amerika Serikat dan dari Eropa ya.
Taiwan, juga Australia.
Jadi ini ada sesuatu yang menarik.
Ya, kita harus akui ini pertemuan internasional yang digagas kurang lebih 2 bulan yang lalu ketika kita terpilih.
Kira-kira bisa atau tidaknya itu sangat mengganggu dalam setiap hari.
Khususnya dalam diri saya sebagai presiden.
Nah, apa yang kita lakukan karena Mbak Desi tahu bahwa budget kita tidak semudah.
Nah, ini dia. Jadi.
Mimpinya menyelenggarakan sebuah
Konferensi internasional biasanya kesandung budget ya.
Kalau tidak salah ini jadi saweran ya antara kita kita para bisnis penyiaran untuk membantu ya.
Betul kan, kita happy sekali bahwa ternyata bangsa Indonesia dengan cara gotong royong ini adalah salah satu solusi untuk menyelesaikan segala sesuatu.
Dan saya juga apresiasi teman-teman media dan juga beberapa government maupun non government juga terlibat.
Mereka juga support dalam artian setiap event mereka yang akan menjadi penanggung jawab untuk apakah pendanaan maupun secara operasional.
Sehingga konten bisa kita masukkan secara maksimal.
Tapi ini kan diadakan setiap tahun. Nah,
Tahun ini memang kita fokus ke Media for World Harmony itu.
Tapi ada kesinambungannya dengan yang dilaksanakan tahun lalu kalau tidak salah.
Jadi apa kira-kira yang menjadi benang merah daripada IBRAF ini?
Kalau di kita ya sekarang KPI.
Ya, Komisi Penyiaran Indonesia.
Jadi apa kira-kira benang merahnya yang ingin diteruskan?
Iya, di beberapa negara format dari regulator dari lembaga penyiaran itu berbeda-beda.
Kalau di Indonesia lembaga negara.
Tapi ada juga masih Dali Menteri.
Jadi ada juga menteri yang hadir di Menteri Komunikasi di sini.
Apa yang menjadikan sebuah permasalahan khusus dalam isu internasional ini adalah ketika regulasi seperti konvergensi media yang tembus tanpa mengatur konsep dalam sebuah kenegaraan.
Sekarang sudah tanpa batas ya, apalagi dengan adanya internet dan media.
Dan itu rata-rata ini problem seluruh dunia.
Jadi tidak hanya Indonesia, termasuk yang fenomena kemarin kita baru launching bersama pemerintah Kota Bandung, yaitu Bandung Hantam Hoax.
Dan itu menjadi isu.
Kemudian bagaimana framing radikalisme, kemudian doktrinisasi, kemudian Islamophobia dan sebagainya.
Dan ini ternyata masih berentet yang belum terselesaikan.
Dalam satu sisi teknologi ini tanpa batas.
Bisa menembus satelit apa pun di setiap negara.
Ini ada something yang harus kita jawab bersama-sama.
Khususnya OKI maupun mungkin menjadi interest bagi negara-negara yang observer yang datang pada pertemuan internasional.
Sekarang kebanyakan konflik itu terjadi itu adalah di Timur Tengah.
Sekarang masih hotbed ya untuk segala macam konflik.
Nah, ini apa yang nanti yang akan didiskusikan akan banyak menyangkut ke hal-hal seperti itu, Andre.
Karena Mbak Desi, situasi Timur Tengah yang menjadi sorotan.
Karena rata-rata konten dari media maupun media konvensional dalam arti media yang mainstream saat ini.
Maupun media baru seperti internet dan sebagainya.
Jadi isu konten yang dibawa pasti tidak jauh dari isu-isu yang namanya radikalisme.
Framing, doktrinisasi seolah-olah yang begini yang benar, ini yang salah.
Sehingga tidak ada yang bisa menyamaratakan bagaimana apa yang dilakukan itu mengandung efek atau resonansi yang dahsyat bagi masyarakat.
Yang pengetahuannya lemah.
Dan media.
Itu sangat bertanggung jawab untuk kondisi itu.
Tapi sering ini justru di luar jangkauan regulatory body itu sendiri.
Karena kan sifatnya ini online.
Sifatnya ini menggunakan platform yang bebas lah istilahnya.
Semua orang bisa login ke Facebook, Google, Twitter dan lain sebagainya.
Jadi apa kira-kira yang diharapkan ya akan dilakukan atau diupayakan oleh badan-badan regulasi?
Ini? Iya, kita melihat berapa pola yang dilakukan oleh beberapa negara yang sudah memasukkan yang namanya fungsi dalam sebuah konvergensi media.
Jadi bagaimana aturan itu diatur sehingga kalau di Indonesia, Komisi Penyiaran Indonesia hanya bisa melakukan pengawasan kepada televisi maupun radio.
Yang dalam artian di media mainstream.
Tidak bisa ke dalam televisi yang kadang-kadang streaming dan sebagainya. Ini.
Tetapi teknologi sangat update-nya cepat sekali ya dengan perkembangan dan sebagainya.
Tetapi tidak diantisipasi dengan regulasi.
Sedangkan pertempuran itu selalu didiskusikan di masyarakat seolah kita saling menyalahkan.
Ini KPI, ini Menteri Kominfo, ini siapa? Akhirnya muncul ide lah Badan Cybercrime atau
Akhirnya mungkin langsung dengan providernya, tidak harus ada firewall atau di block dan lain sebagainya.
Iya, akhirnya muncul seperti itu ke apa ya, fobia-fobia baru ya dalam artian perkembangan sebuah teknologi.
Nah, berapa sasaran-sasaran ini ternyata juga jadi permasalahan khusus.
Kita masih ingat kasus 25 Januari 2010 11 ya.
Waktu itu di lapangan Tahrir berkumpulnya untuk menurunkan satu pimpinan negaranya.
Itu melalui hanya sebuah Facebook yang tidak perlu namanya flyer atau pamflet disebarkan.
Nah, akhirnya mereka men-shutdown untuk itu.
Tetapi fenomena teknologi ini ternyata harus dibahas serius.
Dan itu ternyata berkutat di Timur Tengah.
Sehingga muncullah yang namanya klan-klan baru yang memunculkan.
Seolah itu terorisme radikal yang lebih kencang.
Andre, kita lihat kan sekarang bukan saja tadi saya sebutkan semakin banyak negara berdemokrasi.
Dan ini juga peluang ya bagi lembaga lembaga penyiaran untuk berkembang.
Untuk semakin aktif lah.
Apalagi dengan digital convergency, banyak sekali platform-platform untuk menyiarkan konten dan lain sebagainya.
Tapi kita juga ketahui ya.
Bahwa ada polarisasi dan bukan saja kalau dulu kan polarisasi antara komunisme, kapitalisme, misalnya barat, timur dan lain sebagainya.
Sekarang polarisasi antara masyarakat di dalam dirinya sendiri.
Tapi juga dengan nilai-nilai yang misalnya sekarang ada Islamofobia yang kita lihat semakin.
Tapi juga ada ekstremis, tapi di lain pihak ada ekstremisme dari radikalisme dari Islam itu sendiri.
Nah, ini bagaimana sebagai IBRAF ya, sebagai regulatory body yang menaungi negara-negara Islam ini.
Ada yang ingin dijadikan bahan untuk refleksi atau mengambil ini langkah ke depan?
Iya, ini rata-rata karena negara organisasi di konferensi Islam.
Jadi isu yang mereka harapkan memang harapan rata-rata yang saya berkomunikasi secara informal dengan para tokoh-tokoh yang dianggap ketua KPI di negara-negara IPRA.
Mereka itu juga berharap ada sesuatu yang baik dalam hal ini.
Dalam hal ini artinya apa? Konten yang diciptakan ketika negara-negara Islam yang menciptakan juga berapa ekstremis-ekstremis untuk melakukan itu.
Nah, ini yang harus kita lakukan suatu lokalisasi.
Bersama yang mana harus kita pagar.
Sehingga regulatory ini berdiri dengan sebuah konsep memang forward harmony.
Bahwa media itu dalam kategori OKI.
Khususnya kita tuh pengen membuat sesuatu yang menyejukkan, mendamaikan, tidak adanya konflik.
Siapa sih agama apa pun mungkin ya tidak ingin yang namanya saling baku hantam dan sebagainya.
Apalagi yang Islam yang katanya rahmatan lil alamin.
Nah, ini harus dibuktikan siapa yang merekayasa segala hal ini.
Dari penyampaian begitu banyak tokoh-tokoh broadcasting dunia yang hadir dalam khususnya di badan regulatory ini.
Bisa membawa satu case atau informasi-informasi yang bisa, oh ini something yang memang di-create di sana ya.
Atau seperti apa?
Apakah Syria juga hadir di sini hari ini?
Juga ada wakil menteri dari.
Lengkap tapi semua dari Timur Tengah.
Negara-negara yang
Irak, Iran, Syria, jadi itu.
Dan ini artinya mereka ingin sesuatu juga.
Seperti apa sih yang harus kita lakukan?
Jangan sampai ini selalu digelindingkan oleh rekayasa oknum yang mungkin yang mereka juga capek dan lelah juga apa ini seperti ini.
Iya, dan saya lihat juga mungkin ada ketimpangan dari diseminasi media itu sendiri kan.
Kalau kita lihat sekarang.
Walau banyak sekali anggota negara-negara OKI.
Tapi kebanyakan informasi itu biasanya keluar dari Amerika atau Barat.
Minimal negara-negara yang
Mungkin bahasanya juga bahasa universal ya.
Dalam tanda kutip bahasa Inggris.
Sementara kalau anggota negara-negara OKI.
Kita juga kalau kita medianya bahasa Indonesia.
Jadi mungkin pengaruhnya hanya seluas Indonesia.
Kemudian negara negara tetangga juga sama.
Ini apa yang bisa dilakukan oleh IBRAF?
Untuk menyeimbangi diseminasi dari informasi itu.
Sehingga tidak ada semacam imperialisme berita.
Yang sifatnya tuh Eropa atau Amerika sentris ya.
Ya, ini sebenarnya menjadi sebuah fenomena.
Yang hampir sama rata di seluruh negara.
Yang namanya pengkooptasian sebuah informasi.
Kemudian disebarkan, dilakukan sebuah pembentukan opini.
Nah, rata-rata permasalahan inilah yang mungkin menjadi catatan juga.
Bagi Forum IBRAF kali ini.
Bagaimana yang namanya seolah-olah.
Ya, Middle East yang menjadi sumber permasalahan.
Kemudian orang-orang dikategorikan yang
Background agama Islam.
Seolah-olah itu menjadi sebuah ekstremis.
Yang selalu digelindingkan seperti bola salju.
Yang tidak pernah pecah atau tidak pernah cair.
Nah, ini kami sangat berharap.
Jadi khususnya saya jadi presiden, saya.
Kita bicara, ayo kita selesaikan satu-satu.
Yang mana yang harus kita mulai.
Mudah-mudahan dengan pola begini.
Kita sudah menyamakan persepsi.
Menyamakan sudut pandang yang sama.
Jadi melangkah itu benar-benar dengan satu frame yang sama.
Jadi tidak lagi bicara ego.
Iran harus begini.
Irak dengan diskriminasi begini.
Semuanya bicara begitu.
Nah, kalau ini menjadi satu kekuatan bersama.
Kami yakin apa pun jadi sebuah isu bisa dibantah.
Dan imperialisme pun juga akan hancur sendiri dengan pola-pola itu.
Ya, sebenarnya lebih kalau kita lihat misalnya.
Hanya terpikir Al Jazeera.
Misalnya dengan pandangan yang agak berbeda.
Atau BBC mungkin agak lebih netral.
Tapi kebanyakan kan suara-suara yang merepresentasikan belahan dunia ini.
Di Timur Tengah juga itu tidak sebanyak yang sekarang ini kita dapatkan dari seluruh dunia.
Apalagi ya memang teknologi platformnya itu juga kan seperti Twitter, Facebook.
Itu kan semua dilahirkan di negara negara berkembang.
Jadi mungkin ini dilema.
Juga ya.
Iya, menjadi hal yang apa ya?
Sebagai pengguna dan konsumen.
Untuk capital itu ya.
Untuk mengembangkan sebuah platform.
Sebuah platform yang memang merepresentasikan, merefleksikan who we are-nya.
Bukan kita sebagai ya pasif lah dalam hal itu.
Itu kita coba untuk kemarin berkomunikasi, salah satu yang bisa melakukan itu kan China ya.
Dia membuat satu platform yang kuat untuk negaranya.
Dan itu sukses. Ya, way.
Cuman kan itu dalam bahasa Mandarin, Chinese.
Artinya sebenarnya itu menjadi sebuah contoh bahwa mereka untuk memproteksi senamanya imperialisme.
Tapi yang terjadi malah di negara mereka sendiri.
Nah, di kita ini kan memang tidak ada untuk itu selain way out ini pasti ke sana.
Platform ke sana dan sebagainya.
Nah, itu beberapa negara kami juga melihat mereka sudah mengatur regulasi.
Dengan salah satu isu masalah teks ya.
Pajak yang mungkin tidak seenaknya.
Tanpa apa ngambil informasi, melakukan diseminasi.
Kemudian memberikan sebuah edukasi informal yang begitu.
Membuat suasana masyarakat ini menjadi gaduh.
Nah, itu juga beberapa negara juga, Mbak Desi, itu akan membentangkan itu.
Yang saya lihat dari paper yang mereka akan urai.
Artinya ini memang harus komprehensif ya.
It's not about the software-nya, tapi juga hardware-nya juga harus dipikirkan. Justru.
Kontennya itu sangat penting ya.
Nah, framing itu tadi yang penting ya.
Bukan kita ingin menjual yang good news.
Seolah olah kita semuanya itu bagus.
Tapi paling tidak informasi yang bisa mengimbangi.
Orang misalnya Indonesia saat ini.
Masih tidak banyak ternyata orang-orang di dunia yang paham atau mengenal Indonesia.
Padahal kan itu negara mayoritas muslim terbesar, 250 juta penduduk.
Tapi biasanya dikenal untuk hal-hal yang kalau tidak Bali.
Yang lain-lain mungkin lebih ke misalnya terorisme, kemiskinan.
Dan sekarang mungkin anti minoritas.
Karena ini yang menjadi sorotan.
Apa kira-kira nanti dapat?
Anda sebagai KPI yang kita bisa lakukan untuk menciptakan pencitraan ya yang jauh lebih baik?
Image dalam arti positif ya.
Biasanya pencitraan sekarang dilihat Reputasi lebih.
Nah, ini juga kenapa saya juga bicara minta tolong ke Pak Luhut Panjaitan.
Karena beliau Menko Maritim membawahi masalah hospitality.
Dalam artian Menteri Pariwisata.
Nah, kita bicara tentang harus ada Indonesia Message for the World.
Kita harus yakin Indonesia itu aman, nyaman.
Yang mungkin yang selama ini bicara tentang sebuah framing media Indonesia.
Yang selalu demo setiap saat.
Akan bicara kerusuhan, kegaduhan yang bikin ya.
Atau kalau tidak bencana alam.
Terus terang sih kita banyak.
Banyak bencananya di negeri.
Nah, ini kan sebenarnya energi yang harus kita satukan.
Bahwa kita itu memang ada yang sesuatu yang lebih di sini.
Jangan yang minoritinya yang harus selalu kita gaung dalam hal yang negatif.
nah ini yang disampaikan di situ itu ada namanya topik
Disampaikan. Di situ ada namanya topik.
Nah, kira-kira apa yang akan dijadikan semacam regulasi atau komitmen bersama?
Untuk menjaga bahwa digital ini nanti.
Justru mempersatukan kita sebagai manusia.
Bukan justru memecah belah dengan terjadinya polarisasi polarisasi.
Atau sekat sekat yang kita lihat semakin banyak timbul di dunia ini ya.
Keinginan untuk membuat dinding-dinding.
Baik dinding virtual ataupun dinding.
Ini memang menjadi permasalahan.
Seolah-olah kita kembali ke zaman dahulu yang dimunculkan egosentris dalam sebuah kelompok-kelompok.
Seolah-olah kelompok ini lebih baik dari kelompok yang sebelah.
Dan itu dilakukan dengan cara sosialisasi melalui namanya media baru.
Nah, ini sekat-sekat ini harus memang menjadi PR.
Karena rata-rata yang pengguna media ini permasalahan pengetahuannya, Mbak Desi, sangat berpengaruh.
Karena tidak ada pengetahuan yang khusus.
Kalau mereka berbuat ini apa impactnya dan perilaku.
Nggak usah jauh-jauh seperti media baru.
Itu anak muda sekarang itu siapa yang cepat men-share itu yang terbaik.
Namanya yang filterisasi dari Tidak tahu dari mana.
Siapa, tujuannya apa, dan apakah orangnya juga ada atau tidak.
Nah, ini akhirnya dimanfaatkan oleh rekayasa oknum yang memproduce namanya konten-konten.
Wah, pengetahuan yang lemah ini harus dimanfaatkan dengan posisi-posisi yang kira bikin clash dan gaduh di antara kita.
Nah, rata-rata itu hampir rata-rata di sebagian negara-negara yang bertumbuh kembang juga masalah menjadi seperti itu, Mbak Desi.
Jadi ini memang kalau ini bisa diselesaikan secara makro global.
Dan setiap negara bisa membahas ini dan turun kepada kasus yang ada di Indonesia.
Kami pikir kalau memang ini serentak, selesai dengan cepat kok.
Social movement bisa mengalahkan yang namanya perilaku-perilaku yang seperti kita menggelorakan ketika Indonesia merdeka lah.
Bahwa ada Yong Ambon, Yong Padang, Yong apalagi dan sebagainya.
Kita lihat beberapa kali ya media sosial itu dipakai untuk hal-hal yang baik.
Misalnya untuk aktivisme yang positif, menggalang dana, bantuan dan lain sebagainya.
Cuman ya biasanya kalau udah deket-dekat.
Udah mendekati hal-hal yang sifatnya politik itu.
Nah, ini sisi buruk.
Tidak ada yang ikhlas ya.
Nah, di sini, nah di sini apalagi ini pemilu di Amerika Serikat itu kelihatan sekali kan. Jadi ada
Lahir tiba-tiba sekarang yang namanya fake news ya.
Hoax dan lain sebagainya.
Nah, ini kita pada saat di mana posisi kita sebagai media juga, kredibilitasnya.
Itu juga dipertahankan.
Ini bagaimana ya caranya?
Karena sekarang banyak sekali dan mudah sekali bagi orang untuk mencari sumber-sumber informasi yang alternatif.
Di luar yang formal, di luar yang bersertifikat, di luar yang punya SOP, tanggung jawab dan kode etik.
Dan ini justru lebih dianggap fakta.
Dianggap lebih bermartabat lah.
Bahkan Donald Trump sendiri mengatakan mainstream media itu musuh dari masyarakat Amerika. Dikatakan.
Bayangkan, jangankan Donald Trump.
Saya berapa kunjungan berapa daerah, Mbak. Malah satu kepala daerah pun ngomong begitu.
Bahwa seketika konvensional atau mainstream media ini menjadi sesuatu yang melawan.
Karena segala sesuatu yang dilakukan menjadi sebuah sesuatu yang salah dalam sebuah tindakan.
Apa pun arah yang mau dilakukan.
Bayangkan dalam keadaan itu mau bekerja seperti apa.
Dan saya merasakan psikologis itu.
Dalam kegaduhan itu harus menyelesaikan dulu psikologis yang mereka rasakan gitu.
Nah, ini kenapa kalau dilihat hilir ke hulunya?
Ini kan ada sesuatu masalah yang harus berjalan serentak, Mbak Desi.
Nggak bisa, oh ini mentang-mentang dari asing ini yang namanya provider harus kita inikan.
Tapi dalam satu sisi yang namanya sumber daya manusia sendiri yang harus kita bertumbuh.
Ini harus dilakukan sebuah literasi yang baik.
Bagaimana penggunaan yang baik.
Regulatory juga harus diatur dengan sempurna.
Jangan sampai nanti regulator itu bolong-bolong juga memanfaatkan itu.
Dan yang terjadi kan saat ini seolah kita menjadi kebablasan.
Seolah-olah apa pun salah pun sekarang mulai kan.
Setiap perkataan pun sekarang kalau salah bisa ditangkap misalnya.
Akhirnya menjadi suatu hal yang kira-kira dikriminalisasi.
Kemudian ketika memanfaatkan ini untuk kepentingannya pribadi.
Nah, ini yang tidak hadir di negara ini.
Seolah ini negara itu diri kita sendiri hidup di sini.
Tanpa yang begitu banyak.
tapi ini berbeda
Bahaya karena kalau kita mendengar sesuatu yang kita tidak suka.
Walaupun ini merupakan fakta.
Jadi ini kita kan disebut hidup di dalam dunia post truth ya.
Di mana sebenarnya kebenaran fakta itu sudah tidak penting lagi.
Yang penting itu adalah persepsi, opini, emosi.
Nah, ini apalagi Andre sebagai ketua KPI dan sekarang presiden IBRAF.
Ini kan sebenarnya
Esensi dari who we are-nya itu sendiri yang sekarang sedang dalam ambang tidak jelas ya.
Iya, ini yang justru bilang.
Saya selalu ngomong hilir hulu ini harus selesaikan bersama-sama.
Jadi jangan hanya sekedar kita permukaan kita hajar.
Terus di bawah kita tidak paham bagaimana ini muncul lagi generasi satu.
Yang akan diduplikasi atau diduplikasi oleh orang-orang yang memanfaatkan inilah.
Bagaimana ini jadi satu yang bermanfaat.
Ini yang mungkin Mbak Desi kadang kita teriak, teriak, teriak, tetapi so apa ya, way out-nya gimana nih?
Jalur dari mana kita mulai.
Nah, ini yang nggak hadir. Nah,
Kebetulan KPI, kebetulan saya jadi presiden IBRAF.
Di media mainstream yuk, dan semua sepakat.
Sampai kami ada grup namanya Komitmen Penyiaran.
Jadi kalau ada sesuatu something, misalnya ada agenda besar misalnya seperti pilkada serentak kemarin.
Kapan quick count itu harus dilakukan?
Jadi tidak perlu dengan sebuah regulasi yang harus divetokan gitu.
Bahwa ini salah atau divonis.
Tapi bisa didiskusikan.
Kemudian ketika ada demonstrasi besar, yang mana yang harus diinikan, tolong jangan diciptakan framing bahwa Indonesia itu bergaduh dan sebagainya.
Sampaikan real fact-nya seperti apa.
Walaupun kita juga ada tantangannya bahwa ya ada media yang memang karena ini aspek bisnis, kepemilikan dan lain sebagainya.
Idealnya kan independen.
Tapi kenyataannya kan juga.
Ini bagai masih PR ya.
Buat kita itu sendiri.
Nah, apa yang ingin dihasilkan setelah 2 hari melakukan konferensi ini, semacam MOU, letter of intent?
Pertama memang ada declaration dari IBRAF sendiri.
Negara OKI sendiri akan melakukan sebuah deklarasi.
Dari satu sisi non.
Negara OKI ada seperti Korea Selatan yang melihat Indonesia bertumbuh baik.
Jadi mereka pengen bekerja sama dalam hal co-production.
Artinya sebuah konten-konten yang positif yang bisa diatur oleh dua negara dan ciptakan sebuah konten program TV bersama.
Positif dan menarik ya.
Biasanya kalau dulu positif ini justru nggak ditonton orang.
Yang ada drama dan ada.
Ini terjadi loh, Mbak Desi.
Saya cerita ini kenapa rata-rata di free to air nasional televisi yang Indonesia sekarang masuk berapa pokok konten program.
Karena miskin konten SDM di Indonesia.
Karena tidak ada yang mampu menciptakan kreativitas konten.
Ketika satu film di Korea itu, kenapa mereka surprise dan laku?
Nah, Indonesia harus belajar begitu dengan bangganya menciptakan sebuah karakter di sana dengan sebuah sinetron dramanya.
Kenapa kita tidak ciptakan?
Yang di kita coba sinetron.
Kok nggak konsumtif, hedonis, Jakarta sentris.
Semua disebar seluruh Indonesia seperti itu anak-anak SMP, SD.
Sehingga harus berlaku apa yang disampaikan di sinetron.
Sehingga kalau dari KPI sini kadang-kadang menghitung kualitas program sinetron asing dari misalnya apakah Turki, dari India, atau dari mana.
Lebih baik secara kualitas daripada sinetron Indonesia.
Dan saya selalu orang yang beranggapan ketua KPI ini sangat komunikatif, misalnya turun ke industri.
Oh, terlalu dekat dengan industri.
Karena undang-undang ngatur bahwa KPI di undang-undang dinyatakan yang poin ke-6 wajib membantu menciptakan SDM yang handal profesional di dunia penyiaran.
Artinya KPI harus terlibat merubah.
Berkaca, bukan dengan banyaknya sanksi.
Memberhentikan, kemudian diulang lagi, ganti program, itu yang terjadi.
Layar kaca nggak berubah.
Terima kasih banyak Andre, luar biasa semangatnya, passionnya.
Masih muda tapi ternyata sudah menjadi presiden.
Dan anggotanya banyak lagi dan seluruh dunia.
Kita harapkan acaranya.
Semua nih.
Oke, makasih Mbak Desi.
Ya, setelah berikut ini saya akan berbincang bersama Sekjen dari IBRAF.
Ya, kini kita lanjutkan insight seputar kegiatan IBRAF di Bandung.
Kali ini bersama Sekjen IBRAF, Hamid Ersoy.
Dan juga seorang profesor dari hubungan internasional.
bagus sekali bertemu di sini
Bandung in Indonesia.
I hear this is not your first time here in
Finding it so far? Well, I
I'm happy to be here. I feel really honored to be in the largest.
Largest Islamic country. And this might
Second experience. In my first experience, I was
Invited to be the guest speaker at the annual Congress of KPI.
And I had very good contact there with the decision.
Makers of KPI. And because we
Were very much happy with that event. We decided to be here on another occasion.
And that is the fifth annual meeting of IBRAF.
Yeah, this time in Bandung and Indonesia is the President.

You yourself are from Turkey.
And Turkey and Indonesia, we have many similarities.
We're large, Muslim.
Countries. Now, how has this meeting gone so far?
Has it been up to your expectations? And what
Were the expectations from Indonesia?
Being the president this time.
Also as the largest Muslim population in the country. Yeah. In fact,
Initial expectations.
Performance of the fifth annual.
Meeting here in Bandung.
Is beyond my expectation already. The
Interaction between the participants, the
Enthusiasm of the participants.
The hospitality of the, I mean,
Country was.
I was so touched not only by the hospitality of the Indonesian.
Organizing committee and other team.
Yesterday they gave a chance to visit the.
African Asian Museum. That's right. Where.
We were provided with certain information about.
Since 1955.
I was surprised to see.
Of that Bandung.
Which was.
Adopted then by the major world.
Powers who are not member of East or Western world.
Non-bloc we call it.

alam bandung itu
That spirit still so.
Vivid as far as I can see, and it was a good.
Coincidence to have the IBRAF annual meeting in Bandung.
Not in any other city in Indonesia.
Because it was.
Very well harmonious.
Tendency we can see in non-aligned movement.
And within IBRAF itself. Because
Ebraf is not somehow affiliated.
With Eastern or Western Bloc, it's entirely separate.
And a different culture.
Stretching from Indonesia.
Having such a large geographical territory.
We have.
Been observing in our last five annual meetings.
We have a common culture, especially.
Turkey and Indonesia.
One of which is the largest.
Populated country.
The other.
Is very much influential.
Country and very close to European or Western countries.
Cooperation and collaboration between those two.
Level as well as in the media.
Of the substance, are you happy with it?
And do you see that there is a strong,
Commitment between.
IBRAF members to
Actually, implement and
Some of these.
Sort of problems that broadcast.
Particularly in OIC.
Countries are now facing. I mean,
And the other thing is what's
Happening in the world now at the moment.
Have all sorts of challenges.
Not just political.
But to us in the.
And so on and so forth. Are you
You happy with the way that the substance
Being addressed? In fact, we are just beginning.
To deal with the common problems.
We are just at the
Beginning stage of.
Because it's a non-profit, voluntary.
Forum just to exchange.
Exchange views and opinions and experience.
Of the regulator.
In some of OIC member countries.
We don't have even the regulators.
Dan di beberapa
Countries we even don't have.
Commercial or private.
tentu saja ada perbedaan yang
There are certain differences to be.
Handled very.
Delicately. Yet, in the countries where we have functioning
Democracy, where we have freedom of expression.
Where we are enjoying.
Certain individual.
Human rights. It's much easier.
Untuk cooperate.
And to have some even co-production.
Or some other common projects.
To be implemented right away. For example,
One of the latest authority we were.
Granted by the OIC itself is to.
Have an audiovisual observatory.
IBRAF.
Observatory, which means they will collect all kinds.
Of relevant information regarding.
Broadcasters, that be radio or television.
And we will collect all this information.
And put on the website of the IBRAF.
Which will be available to all our
Means any thematic.
Channel, any children, sport, music.
Channel will have the chance.
To immediately contact their
Counterpart in 57.
Projects or objectives.
Now.
Today, we don't have any database which
You can somehow obtain.
And try to act immediately. So this means.
IBRAF.
Will become a source of information.
Which will pave the way.
For cooperation among the broadcasters.
dan tentu saja
And of course, the next step.
The joint declarations or recommendations.
Or even, as I mentioned.
Conference, we can even come up with an Islam.
Based on that convention, we
Can solve our problems at technical level.
Regarding the free.
Interference.
Issues which are not controlled.
If you don't have such a binding convention.
And you can also solve your problems.
Arising from the broadcasting.
Content which are not harmonious.
Or which are violating the certain rights.
Of individuals or the groups.
That be sectarian, ideological.
Or religious groups.
Non-discrimination is the basic principles.
Prevention of hate speech is one.
Of the must rules.

dalam konten broadcasting trans frontier
Content. None of the neighboring.
Countries can somehow solve the problem.
Convention, which is regulating the
Transfrontier broadcasting, then it means.
Means without.
Increasing the level of tension.
Or without getting any broadcasting.
Contain a political problem. We
Can solve it at technical level.